Ratu Marijuana Schapelle Corby segera dideportasi ke Australia pada akhir pekan ini.
Sebelumnya pada 2014, dia mendapatkan pembebasan bersyarat dari Kementerian Hukum dan HAM.
Setelah bebas dari penjara pada 10 Februari 2014,
Kini Chapelier Corby bisa kembali ke negaranya.
Corby akan dipulangkan ke Australia pada Sabtu 27 Mei.
Setelah rampung mengurus administrasi di Balai Pemasyarakatan Bapas Denpasar.
Sekitar 3 tahun setelah keluar dari Lapas Kerobokan,
Perempuan asal Gold Coast, Australia itu tinggal di kawasan Kuta.
Selama bebas bersyarat, ia mendapatkan pengawasan serta harus melapor kepada Bapas.
Pihak Kantor Wilayah Hukum dan HAM Bali menyebutkan.
Urusan administrasi telah dirampungkan sehingga tinggal diserahkan ke imigrasi pada 27 Mei.
Yang pasti persiapannya sudah dilengkapi administrasinya oleh Kepala Bapas.
Nanti Corby datang ke Bapas, nanti dari Bapas diserahkan ke imigrasi.
Jadi kapan itu, Pak, proses?
Mei 2017, hari Sabtu.
Berarti langsung tanggal 27 itu langsung pemulangan ke Australia, Pak?
Itu nanti bagaimana persiapan-persiapan yang matang oleh imigrasi.
Shape Corby ditangkap pada 2005 karena terbukti menyelundupkan narkotika jenis ganja seberat 4,2 kg.
Kasus hukum Corby juga sempat menarik perhatian publik kedua negara, Indonesia dan Australia.
Nandang Risada Astika, Denpasar.